Mau dong. Mama Dewi juga nggak mau terjadi apa-apa sama Mama Lila. Ya udah, kita mulai ya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Mama Lila. Mama, Sita udah kangen banget, Mah. Ya kan tadi Mama udah janji mau pulang cepet. Oh ya, Mah. Tadi tuh Sita mau diajarin doa-doa sama Mama Dewi. Oh gitu. Kalau doa-doa Mama juga bisa. Ya udah nanti Mama ajarin. Kamu jangan nyusahin Mama Dewi. Kasian kan baru sembuh. Nanti kalau sakit lagi gimana? Nggak apa-apa kok, Mbak. Malah Dewi seneng ngelakuinnya. Ih jangan, Wi, jangan. Aku tuh mikirin kesehatan kamu, Wi. Kamu kan baru sembuh. Apalagi kalau ngajarin anak tuh nguras waktu dan tenaga. Aku kasihan sama